Saudara, wacana menambah Kementerian Negara dari 34 menjadi 40 dinilai rentan praktik korupsi.
Sementara ada juga tudingan penambahan kursi menteri bersifat politis.
Wacana penambahan kementerian di Kabinet Prabowo Gibran mengemuka.
Presiden terpilih Prabowo Subianto disebut ingin menambah jumlah kementerian hingga 40.
Namun rencana menambah pos kementerian dinilai berpotensi menambah celah korupsi.
Menurut Cawapres 2024 Mahfud MD, semakin banyak kementerian akan semakin banyak sumber praktik korupsi.
Saya perhalus, Kemenko tidak harus ada sesuai dengan undang-undang.
Akhirnya rumusannya begitu, tapi semangatnya bukan terus bagi-bagi kekuasaan gitu.
Semangatnya itu membatasi jumlah-jumlah pejabat setingkat menteri.
Karena semakin banyak itu semakin banyak sumber korupsi, itu semua anggaran.
Soal penambahan kursi menteri, Presiden Jokowi mengaku tidak memberi masukan kepada Prabowo soal penambahan kementerian.
Di kabinet yang akan datang ada usulan itu mungkin. Kalau kabinet yang.
Kabinet yang akan datang ditanyakan dong kepada presiden terpilih.
Tanyakan kepada presiden terpilih.
Tanyakan pada presiden terpilih.
Masukan-masukan dari Bapak, Pak. Hah?
Masukan dari Bapak apakah memang diperlukan dan apakah yang sekarang memang kurang gitu?
Enggak tanya ke saya kok, enggak bertanya.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka bilang,
Wacana menambah jumlah kementerian menjadi 40 masih digodok.
Gibran meminta agar wacana ini tak dibahas dulu hingga ada keputusan yang dibuat oleh Prabowo.
Nanti ya, masih dibahas, masih digodok lagi.
Salah satu kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas.
Sementara Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 RI Jusuf Kalla menilai.
Bila penambahan kementerian hanya atas alasan politik akomodasi.
Maka layak disebut kabinet politis.
Ya tentu harus dirubah dulu undang-undang tentang kabinet itu.
Kementerian lembaga karena itu jelas itu.
Bilang kenapa sampai 40 itu untuk akomodasi partai politik yang mengusung Pak Prabowo Gibran itu gimana tuh, Pak?
Tapi itu artinya bukan lagi kabinet kerja namanya.
Bukan second kabinet, tapi kabinet yang lebih sangat politis.
Ya tentulah kalau hanya karena dimaksud hanya untuk mengakomodir, berarti lebih politis.
Untuk penambahan jumlah kementerian perlu merevisi Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Tentang Kementerian Negara yang telah mengatur jumlah maksimal kementerian yakni total sebanyak 34 kementerian.
Asosiasi Pengajar Hukum Tata Negara Hukum Administrasi Negara mengusulkan menambah beberapa kementerian baru.
Misalnya Kementerian Pangan Nasional, Kementerian Perpajakan dan Penerimaan Negara.
Kementerian Pengelolaan Perbatasan dan Pulau Terluar, serta Kementerian Kebudayaan.
Masih ada waktu 5 bulan lagi sebelum dilantik bagi Presiden terpilih Prabowo Subianto menyusun kabinetnya.
Bagi publik, yang terpenting adalah program pemerintah efektif berjalan.
Sehingga yang dibutuhkan adalah pembantu presiden yang berkualitas dan bukan kuantitas.
Saudara, menurut Cawapres Mahfud MD, rencana penambahan jumlah menteri di Kabinet Prabowo Gibran mengundang kekhawatiran akan makin banyak sumber praktik korupsi.
Benarkah demikian? Kita akan bahas bersama Ketua DPP Partai Golkar, Bobby Adhityo Rizaldi.
Dan peneliti dari Pusat Kajian Anti Korupsi UGM, Zainur Rohman.
Mas Bobi, Mas Zainur, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Livi, Mas Zainur. Selamat malam, Mbak Livi, Pak Bobi.
Saya ke Mas Bobi dulu ya, Mas Zainur.
Mas Bobi, gimana menjawab kekhawatiran soal praktik korupsi di tengah wacana penambahan menteri dari 34 ke 48 bahkan informasinya?
Ya, utamanya kalau ketakutan-ketakutan atau potensi-potensi itu kan utamanya kita memastikan instrumen pengawasan.
Itu bekerja dengan baik. Instrumen pengawasan itu kan tidak ada yang dirubah.
KPK ada, BPK ada, BPKP juga ada, Irjen juga ada. Lantas kalau untuk pembelian-pembelian ada Dirjen Pajak juga, ada Bea Cukai.
Jadi utamanya instrumen pengawasan ini tidak ada yang berkurang.
Nah, yang kedua soal kenapa ada penambahan portofolio kementerian.
Ya memang dulu kan sudah sering sekali ada wacana untuk.
Mengurangi kementerian. Pernah terjadi di era Gus Dur. Apa yang terjadi?
2 tahun setelahnya aja bekerja tidak optimal.
Nah, inilah yang membuat sekarang jangan dilihat apakah itu perlu atau tidak.
Kalau dirasa oleh pemerintahan administrasi ini perlu, itu tidak apa-apa dilaksanakan.
Memang kalau kita melihat di Amerika itu cuma 15, di China, di Jepang, ya mungkin memang itu sedikit.
Tetapi harus dibandingkan jumlah aparatusnya dibandingkan dengan rasio masyarakatnya itu jauh lebih besar dengan apa yang kita punya sekarang.
Lantas kementerian Artinya Mas Bobby, maaf saya potong, makin banyak menterinya makin optimal kinerja pemerintah.
Itu tergantung kebutuhan ya, maksudnya seperti sekarang kan ada kementerian-kementerian yang katanya perlu untuk penajaman misi dan visi presiden terpilih.
Ya, itu adalah hak prerogatif dari presiden.
Tetapi maksudnya jangan terlalu dikhawatirkan bahwa penambahan portofolio.

Kalau misalkan kita mau menambah jumlah kementerian.
Kan itu adalah peningkatan dari dirjen-dirjen yang memang sumber-sumber pendapatan.
Jadi menterinya itu kan cuma satu orang. Jadi.
Kita bilang menteri dikurangi seperti yang sebelumnya di era Pak Gus Dur.
Menteri dikurangin dua, tapi jajaran di bawahnya tidak ada yang dikurangi.
Jadi secara efisiensi juga tidak ada apa-apa.
Nah, kalau ada penambahan selama nanti apa istilahnya.
Formasinya itu masih di dalam kerangka budget yang ada di Kementerian Pan RB.
Karena setiap pemerintahan memiliki karakteristik masing masing.
Pak Jokowi, mereka dia tidak mau mengurangi.
Karena dia tidak melihat dari waktu dulu.
Kalau mengurangi itu malah kinerja menjadi terganggu.
Utamanya adalah memastikan ngikutin aja waktu tahun 2008.
Kalau menterinya Prabowo Gibran nanti ditambah dari 34 ke 40 sekian.
Itu hak prerogatif presiden dan kita akan mendukung.
Mas Zainur, Pak Mahfud kan khawatir soal sumber korupsi bertambah.
Tapi kalau menurut Anda, apakah kementerian bertambah?
Korelasinya sama dengan.
Sumber korupsi yang juga kemungkinan akan bertambah.
Ya, yang pertama tentu anggaran akan bertambah ya.
Biaya untuk belanja pegawai.
Kita tahu menteri itu juga butuh dukungan anggaran yang tidak sedikit.
Tentu yang kita ingin dengar adalah.
Apa yang dipersiapkan oleh presiden mendatang dengan para pembantunya.
Untuk belajar dari kesalahan masa lalu.
Yaitu di masa pemerintahan Presiden Jokowi ada 6 menterinya.
Menjadi tersangka kasus korupsi.
Ini yang lebih penting untuk dibahas daripada menyampaikan ingin menambah jumlah menteri.
Karena 6 itu menurut saya adalah jumlah yang sangat banyak.
Sekarang pun ada satu menteri yang sedang disidang di depan pengadilan.
Itu rakyat mual mendengar korupsi yang dilakukan oleh menteri yang bersangkutan gitu ya.
Sehingga kalau tidak ada satu perubahan yang disiapkan.
Tadi misalnya Pak Bobi menyampaikan pengawasan.
Pengawasannya tetap tapi jumlah kementeriannya bertambah.
Atau kalau tidak ada perubahan apa pun.
Bahwa kejadian kejadian korupsi di masa pemerintahan Presiden Jokowi.
Akan terulang lagi di masa pemerintahan Presiden Prabowo nantinya gitu.
Nah, tadi Pak Bobi menyampaikan misalnya soal Gus Dur gitu ya.
Gus Dur itu mengurangi jumlah menteri cuma satu gitu ya. Saat
Kalau dari sisi kausalitas.
Saya belum paham apa antara hubungan berkurangnya satu jumlah menteri dengan kinerja yang dipersoalkan oleh Pak Bobi tadi.
Jumlah menteri itu tidak pernah sampai 40.
Paling tinggi itu adalah 37 di masa pemerintahan Presiden Habibie yang cuma sebentar.
Di Presiden Gus Dur dikurangi satu menjadi 36.
Presiden Megawati kurangi 3 jadi 33.
Dari zaman Presiden SBY sampai Presiden Jokowi.
Nah, sekarang dikunci melalui Undang Undang 39.
Itu ada maksud kenapa Undang Undang 39 2008 itu.
Membatasi jumlah maksimal menteri yaitu 34.
Adalah untuk reformasi birokrasi.
Agar penyelenggara negara itu tidak gemuk.
Tidak kemudian lebih banyak ongkos tukangnya daripada material untuk bangunannya gitu ya.
Kalau elit elit politik tentu senang kalau jumlah jabatan itu semakin banyak.
Mana hasil kajiannya yang menunjukkan bahwa usulan jumlah menteri itu akan meningkatkan kinerja?
Apa yang akan dipersiapkan untuk pemerintahan yang akan datang?
Agar kejadian kejadian korupsi di masa pemerintahan kabinet Presiden Jokowi itu tidak terulang kembali.
Kita kan harus melihat dari dua sisi.
Kita kalau melihat dari efektivitas penambahan menteri.
Plus minus kalau kuota menteri itu ditambah dari 34 jadi 40 sekian.
Yang kedua adalah pengawasan akan semakin lentur.
Yang ketiga bisa jadi tumpang tindih gitu.
Karena di dalam urusan urusan sebenarnya semua sudah tercover dengan jumlah menteri yang sekarang.
Undang Undang 39 2008 itu bukan tanpa kajian.
Itu juga sudah melakukan berbagai kajian terhadap konstitusi.
Terhadap studi banding dengan luar negeri.
Juga sudah melakukan review terhadap kabinet kabinet terdahulu dari zaman Soekarno sampai zaman SBY di jilid pertama.
Ya, saya sih sejauh ini belum melihat ya.
Kalau memang nanti ada penjelasan yang cukup dari orang pemerintah atau presiden terpilih.
Tetapi selama belum ada penjelasan yang cukup bahwa penambahan menteri ini sangat urgent.
Dan ini akan membawa Indonesia sejahtera.
Ya rakyat barangkali mau mengongkosi gitu ya.
Apalagi usulan atau rencana untuk memperbaiki kabinet agar tidak korup seperti.
Tanda-tanda akan ditanggulangi dengan cara yang baik.
Kalau tadi dikatakan lembaga pengawas sudah ada, lembaga.
Lembaga pengawas sekarang semua problematik gitu ya.
Kalau pemirsa melihat gitu ya.
Ini sedang ada persidangan yang sangat menarik.
Itu problematik karena justru pengawasnya itu sendiri sangat rentan gitu ya.
Rentan untuk dipengaruhi dengan materi.
Nah, kita lihat dari sisi pengawasan secara represif.
KPK saat ini sedang penuh problem internal.
Yang tidak efektif untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Ya, rakyat hanya ingin dengar bahwa akan ada rencana yang baik.
Dan memang itu berangkat dari satu hasil studi.
Bukan katakanlah ini semacam transaksi politis gitu.
Sebagai wakil dari Partai Golkar yang ada di koalisi pemerintah.
Nah, itu tadi sudah dijawab sendiri Mbak Livi oleh Mas Zainur.
Kita ini jangan alergi dulu ada penambahan menteri.
Menteri mana yang akan diperbesar portofolionya.
Jadi jangan kita pertama ini antipati.
Ditakut takuti dulu bahwa penambahan menteri itu adalah suatu hal yang tidak diperbolehkan.
Ya, kita juga ingin memastikan bahwa kita pun dari partai politik pun.
Juga pasti ingin mendengarkan portfolio yang akan diperbesar itu yang mana.
Dan ini kan ada konsekuensi konsekuensinya.
Ya sekarang kan APBN 2025 itu kan diketoknya sekarang.
Jadi kalau ada pertambahan portofolio itu kan akan efek pada masa sekarang.
Yang membahas anggaran 2025 adalah dengan.
Yang pertama, kita pertama jangan antipati dulu terhadap penambahan atau tidak.
Secara undang undang itu dimungkinkan.
Kalau misalkan undang undang dimungkinkan.
Jangan ditakut takuti bahwa ini nanti begana begini.
Itu yang nanti kita akan lihat setelah kajiannya itu keluar.
Kalau merujuk Amerika, negara yang hebat hebat itu memang cuma lima.
Tapi coba lihat kalau di India.
Coba berapa di India kementeriannya?
Nah, hal-hal seperti ini kan jadi jangan dilihat satu sisi.
Pertama, penambahan menteri itu bukan hal yang sakral yang tidak boleh ditambah.
Jadi jangan kita maksudnya rencananya ini saja sebelum disampaikan.
Belum diwujudkan, diturunkan di dalam Undang Undang 2025 yang sedang akan dibahas.
Baik, terima kasih Mas Bobi, terima kasih Mas Zainur.